Kalian masih ingat Benson alias Super Ben?
Dan bagaimana dia mengalahkan Razgoor yang jahat.
Nah, cerita tidak berakhir di situ.
Super Ben, Super Ben, Super Ben.
Karena itu hanyalah permulaan.
Jubah terlepas, jubah terlepas, jubah terlepas, jubah.
Tidak hanya dia menunjukkan keberanian yang luar biasa.
Tapi dia juga menunjukkan pada kita bahwa tidak peduli seberapa kuat.
Musuh, dengan akal dan kecerdasan, mereka dapat dikalahkan.
Anak-anak, beri sambutan untuk Benson, pahlawan super kita.
Terima kasih teman-teman, terima kasih Pak Wali Kota.
Aku dengan rendah hati menerima kehormatan ini.
Tapi aku bukan pahlawan super.
Aku hanya seorang anak biasa yang melawan pengganggu.
Hanya itu. Ini adalah permintaanku.
Jangan panggil aku Super Ben.
Aku Benson, seorang anak biasa yang normal di kota yang luar biasa ini.
Tapi Sconeville City tidak menyadari bahaya yang menghampiri mereka dari dunia lain.
Malam itu, ketika.
Kota Sconeville tidur, Tyrus, seorang buronan jahat dari planet kerdil di konstelasi Cygnus.
Mendaratkan pesawat ruang angkasanya di tempat terpencil di pinggiran kota.
Antek-antek Tyrus segera berangkat ke jantung kota. Tapi apa yang dia cari?
Mengapa buronan ekstraterestrial datang ke bumi? Kita hanya bisa menunggu dan melihat.
Saat malam semakin
Larut, antek-antek Tyrus mendatangkan malapetaka di hutan, menyuntikkan racun ke hewan dan membuat mereka tidak bisa bergerak.
Huba, huba, huba.
Baterai menipis, baterai menipis, baterai menipis.
Mulai pengisian tenaga.
Tenaga surya, pengisian tenaga surya dimulai, dimulai.
Menyerap energi matahari, menyerap energi matahari, menyerap energi matahari.
Ya, sama-sama. Ibu, ayah.
Para ahli sedang mencoba mencari tahu apa yang menyebabkan kelumpuhan pada hewan.

Kau mungkin telah terkontaminasi.
Itulah perkiraan kami sekarang.
Kami belum pernah melihat yang seperti ini.
Jadi, seperti yang kalian lihat, ada banyak perkiraan saat ini dan kita tidak memiliki jawaban yang konkret.
Hal ini menimbulkan kekhawatiran.
Namun Dewan Kedokteran Hewan telah mengkonfirmasi bahwa hewan tersebut memiliki detak jantung yang stabil.

mereka merespon cahaya dan suara
Mereka tidak dapat bergerak.
Apa yang terjadi?
Aku berpikir itu karena air danaunya.
Mau pergi ke mana kau?
Aku akan bertemu Danny.
Kau harus sarapan dulu, baru boleh pergi, anak muda.

Hei Superman, apa kabar?
Lihat, itu Super Ben.

Wow, sepertinya aku telah kehilangan identitasku karena ini.
Tiba-tiba, kepanikan muncul entah dari mana.

Saat Benson menyaksikan orang-orang berlarian ke sana kemari.

Bau, bau.
Berubah.
Tidak, tolong lepaskan aku.
Terima kasih telah memberiku bahasa.
Tamu.
tolong biarkan aku pergi
Biarkan aku pergi.
Pergi.
Aku akan mengampunimu. Lari.
dan pada saat itu
Dan pada saat itu.
Antek-anteknya bergabung dengannya.
Mereka sekarang lebih besar dari sebelumnya.
seperti raksasa berjalan di sekitar kota
Berjalan di sekitar kota.
oh tidak makhluk apa ini
Oh tidak, makhluk.

Benson bersembunyi di bawah tenda sebuah toko.
Untuk memahami apa yang terjadi.
Ketika polisi datang dan mulai menembaki Tyrus.
Sistem pertahanan yang buruk.
Tidak heran ini adalah planet tingkat tiga.
Lari! Ya.
Larilah kalian makhluk lemah.
Kalian bisa lari tapi tak bisa sembunyi.

Planet kalian yang menyedihkan dan lemah ini.
Sehingga aku bisa tinggal di sini dan memerintah kalian.
Dan dengan semua emas yang dimiliki oleh planet ini.
Aku akan membuat senjata paling kuat.
Dan menikahi putrinya.
Kemudian satu persatu.
Aku akan mengambil alih semua planet yang bisa dihuni.
Huba huba huba.
Aku harus melakukan sesuatu.

dikerahkan untuk mengatasi invasi alien
Sementara itu, Angkatan Udara Kota dan Angkatan Darat dikerahkan untuk mengatasi invasi alien.
Ada kemacetan besar di Jalan Raya Express Belt.
Karena orang-orang melarikan diri dari kota.

Bangunan hancur dan kendaraan hilang di puing-puing.
Ini adalah invasi alien dan makhluk.
Luar angkasa yang mendorong kita kembali.
Saat mereka terus saja.
Mendapatkan wilayah kota.
Benson, kau dari mana?
Benson?
Ayo, segera kita tinggalkan kota ini.
Tidak, aku tidak akan meninggalkan kotaku.
Aku akan melakukan sesuatu.
Biarkan dia, sayang.
Dia adalah putra kita dan pahlawan yang dibutuhkan kota ini.
Aku yakin dia pasti memikirkan sesuatu.
Kalian tidak bisa berlari selamanya.
Aku datang untuk kalian.
Karena tidak ada yang bisa menghentikanku sekarang.
Pengisian tenaga surya selesai.
Pengisian tenaga surya selesai.
Baiklah, jubah super.
Sepertinya kita harus melakukan perjalanan lagi.
Benson, selamat datang.
Aku punya satu di sini.
Kita harus melakukannya.
Jubah super diaktifkan.
Ya, panggil aku Super Bear.
Kehancuran, kekacauan, dan ketakutan.
Kota Sconeville mengalami mimpi terburuknya.
Dan tidak ada harapan lagi.
Karena Tyrus dan antek-anteknya telah menjatuhkan helikopter.
Dan mendorong pasukan mundur.
Tampaknya akhir kota tidak bisa dihindari.
Secercah harapan muncul di hati yang dilanda ketakutan.
Saat mereka melihat pahlawan mereka terbang di udara.
Jubah super, aktifkan sinar laser.
Mengaktifkan sinyal laser dalam satu.
Dan satu demi satu dia mulai menjatuhkan para antek.
Bagaimana pahlawan kalian akan menyelamatkan kalian dari aku, ha?
Terima kasih, Super Ben.
Tapi Benson tidak menjawab.
Karena dia tahu pekerjaan itu belum selesai.
Kalian semua harus mundur.
Jubah super, mulai aktifkan gelombang kejut.
Senjata lemah.
Kau dapat mengalahkan tentaraku, tapi tidak aku.
Jubah super mulai sesuatu yang lebih kuat.
Memulai Slime Bomb.
Jubah super terbang.
Tidak ada senjata yang berhasil.
Aku harus apa? Aku harus apa? Aku harus apa?
Jika dia alien, pasti ada pesawat luar angkasa di suatu tempat.
Jubah super, aktifkan pelacak.
Carilah objek terbang tak dikenal.
kalo seperti ni
Apa yang akan kulakukan?
Aku tidak mengerti bahasa ini.
Simbol ini. Itu juga ada di pistolnya.
Oke, ini dia.
Dan tepat ketika Tyrus hendak mencapai pesawat ruang angkasa.
Itu adalah akhir dari dirinya.
Kerumunan berkumpul dan bersorak.
Super Ben sekali lagi muncul sebagai pahlawan.
Dan dia akan terus melakukannya di episode-episode yang akan datang.
Karena setiap kali kejahatan bangkit,
Super Ben akan selalu datang untuk menyelamatkan dunia.